Oke, masih bersama kami di Good Morning.
Sekarang kita akan bahas satu film yang sudah tayang di bioskop hari ini.
Jadi setelah sukses mendatangkan lebih dari 1,5 juta penonton di film pertamanya.
Sequel Surga Yang Tidak Dirindukan 2 ini sudah siap menyapa Anda.
Silakan tonton langsung di hari ini 9 Februari 2017.
Iya, ada Laudia Cynthia Bella, ada Raline Shah, ada Fedi Nuril.
Yang masih dipercaya memerankan tiga peran utama dalam film yang diadaptasi dari novel karya Asma Nadia ini.
Coba kita lihat dulu.
Kisah cinta segitiga antara Pras, Arini, dan Meirose akan kembali menghiasi layar lebar tanah air. Mas, itu aku minta, Mas.
Dalam sekuel lanjutan Surga Yang Tak Dirindukan 2. Aku cuma minta satu itu, Mas.
Hanung Bramantyo mengambil alih kursi sutradara yang sebelumnya ditempati.
Berhasil mendatangkan lebih dari 1,5 juta penonton pada seri pertama.
Film yang diadaptasi dari novel Asma Nadia ini bisa Anda saksikan mulai 9 Februari 2017.
Fajar Fadilah, CNN Indonesia.
Ada lebih dari 10.000 kota yang bagus di dunia ini.
Kenapa mereka harus ketemu di Budapest coba?
Itu namanya takdir, Har.
Buat poligami lagi.
Sama salah satu pemeran utamanya dan juga
Yang sudah dijanjikan.
Iya, ada Mas Fedi Nuril dan juga Pak Manoj.
Pagi. Ini filmnya kayaknya seru banget ya.
Iya, karena yang sebelumnya sukses, cukup sukses.
Bisa kita katakan seperti itu ya, Pak Manoj.
Berapa banyak penontonnya yang pertama?
525.
1.500.000.
25.000.
Lagi zaman hancur-hancurnya naik.
Bangkit dalam nasional.
Dan untuk bulan ini itu kalau nggak salah kan memang sudah agak diundur ya.
Nah, bagaimana nih untuk apa?
Rasa optimisme bisa meledak lagi di tahun ini.
Film ini punya isi, punya values yang sangat kuat.
Jadi dia bisa ada potensi huge box office.
Apa sih sebenarnya dari film ini ya?
Yang jadi apa satu cerita yang masyarakat itu ini saya suka nih.
Soalnya kan kelihatannya ini ada dua perempuan, ya kan?
Dan satu laki-laki.
Ini kayaknya apa memang seperti itu nih yang disukai.
Ngomong cinta kan itu sesuatu yang kita semua pernah ngalamin.
Mau anak remaja, masa remaja, masa lebih dewasa lagi.
Kalau segitiga itu jadi sesuatu yang sangat Sesuatu yang seru.
Nah, yang segitiga ini pasti ada Mas Fedinya biasanya.
Kalau Fedi Nuril udah langganan.
Laga Saya udah request. Tuh kan?
Saya udah request segi empat sih.
Biar ada penambahan.
Gitu.
Biar nambah dikit gitu. Itu loh.
Tadi Pak Manoj juga udah bilang kalau Fedi itu langganannya karakter poligami.
Notice nggak sih sama itu, sama karakter itu?
Awal-awal sih yang film pertama memang heboh banget gitu kan.
Banyak yang mempertanyakan apakah sudah kebawa ke kehidupan nyata.
Pikir enggak, saya justru banyak belajar soal ini.
Tapi yang serunya di sini.
Cinta segitiga ini selalu menarik untuk didiskusiin gitu.
Jadi ada yang benar-benar nggak setuju.
Yang setuju rata-rata laki sih.
Yang perempuan sih kebanyakan nggak setuju.
Cuma itu selalu jadi topik yang hangat.
Dan yang bikin serunya adalah di sini nggak ada yang jahat gitu.
Situasi yang membuat mereka terjebak di cinta segitiga.
Nah, itu yang bikin seru untuk dibahas sih.
Sampai dibikin sequelnya itu juga.
Selalu ada sesuatu yang menarik untuk diomongin soal cinta segitiga.
Jadi kan ini ada cinta segitiga poligami gitu.
Menjadi sebuah satu hal.
Isu yang dibahas di film ini.
Pasti ada riset dong sebelumnya kenapa ngangkat topik ini gitu.
Dari Pak Manoj sendiri ini sebenarnya kenapa ngangkat topik ini?
Karena memang ini topik yang cukup kontroversial di publik atau kayak gimana?
Kontroversial sesuatu yang bisa jadi menarik.
Tapi saya ambil bukan kontroversial negatif.
Saya ambil kontroversial positif.
Jadi gini, kalau kita ada di situasi yang kayak gini.
Ambil hikmahnya, lihat positif elemennya.
Jadi kadang kita masuk terangkap ke posisi yang apa ya terjadi.
Jadi gimana caranya kita bisa berikhlas, sabar.
Nah, itu values yang saya bisa sampaikan dari film yang ada kontroversinya.
Kalau nggak ada kontroversi, ya kita mana bisa tahu benar salahnya apa.
Akhirnya pasti.
Yang benar itu positif.
Yang benar ada message yang sangat-sangat dalam.
Yang kita bisa sadar diri bahwa oh yes.
Saya dapat kesan dari film ini.
Banyak orang mungkin bisa dapat kesan yang sama bahwa
Oh, kita lebih appreciate istri kita, pasangan.
Jadi itu sesuatu yang jarang ada di.
Istri saya harus nonton nih kayaknya. Iya dong.
Sebagai aktor, selain acting di dalamnya, tapi saya juga belajar kalau ini adalah.
Jangan sia-siakan waktu bersama pasangan gitu.
Selalu berusaha menyayangi mereka.
Dari hal-hal yang paling kecil pun, like pegangan tangan atau pelukan.
Itu jangan pernah lewat setiap harinya.
Karena itu yang bikin hubungan itu tetap terjaga.
Oke, itu salah satu value-nya
Bukan value-nya tuh apa mengikhlaskan poligami loh.
Saya langsung oke, Zizi yang nonton di rumah setuju kan?
Karena dijamin perempuan nonton ini akan Oke, yes.
Puas. Oh, akan puas.
Akan sedih.
kamu tuh harus nonton tuh
oke kita break dulu ya
Nanti kita akan lanjutkan lagi perbincangan kita.
Tetap bersama kami.
Kembali lagi di Good Morning ya. Ini.
Kita masih debat, saya masih debat masalah poligami atau non poligami itu gitu, ikhlas atau tidak ikhlas itu kan yang memang diceritakan kan di film Surga yang Tidak. Coba kita tanya.

Ini kan sekarang nggak kebawa ke kehidupan nyata.
Udah deal tadi nggak kebawa kehidupan nyata.
Udah dipelototin sama.
Maksudnya gini, sebagai seseorang yang sebetulnya dalam kehidupan sehari-hari tidak seperti itu, lalu kemudian memerankan tokoh yang ada di posisi sulit seperti itu.
Itu apa yang jadi apa ya?
Yang seorang Fedi akhirnya bisa lakukan di film itu?
Justru sebenarnya itu membantu dengan saya tidak bisa merasakan atau melakukan sendiri situasi poligami itu.
Jadi kebingungan karena tidak terbayang itu bisa kepake di acting gitu.
Jadi saat konflik ini menimpa saya atau mungkin nanti yang pada nonton, apa yang kira-kira akan kamu lakukan? Itu akan bingung karena di sini tidak ada yang jahat gitu.
Semuanya mungkin di
Ditakdirkan dalam situasi yang rumit dan diberi ujian untuk menemukan solusinya.
Nah, di situ membingungkan.
Jadi ya kalau misalnya ada salah satu ngerebut gitu atau selingkuh, itu dengan gampang tinggalin aja.
Cuma masalahnya di sini tidak ada yang berniat jahat gitu.
Semuanya lagi menghadapi ujian.
Nah, ini yang menarik makanya.
Jadi penonton tuh akan, iya juga ya kalau saya bakal ngapain ya.
Dan ini keluar bioskop dijamin akan diomongin lagi juga.
Jadi nggak akan.
Kesan dan itu benar sekali. Saya.
Dan itu benar terjadi.
Dan actingnya jadi natural dan real.
Itu yang jadi luar biasa.
Oke, dan yang beda sama yang pertama dan kedua ini konfliknya memang sealur atau gimana?
Naik level justru dibanding yang pertama.
Yang pertama tensionnya beda, kedua tensionnya beda lagi.
Jadi kedua itu benar-benar kita kena dari segi apa ya?
Harus nonton yang pertama nggak sih untuk nonton yang kedua sekarang ini?
Gini, kalau yang pertama kita nonton, kita lebih dapat karakternya.
Komedinya lebih dapat, feel-nya lebih dapat.
Tapi beauty-nya nonton kedua sebelumnya nggak ada hubungannya.
Maksudnya kita nggak, oh ini apa, ini apa.
Jelas, sederhana, nangkep dengan beberapa flashback.
Get it. Jadi cukup ngerti. Bisa Aja gitu.
Dan ada sisipan informasi yang dari
Pertama dimasukkan ke sini biar menjembatani.
Kalau ada apa celah-celah yang mungkin orang Jadi
Aman-aman aja ya nonton yang kedua langsung ini.
Mas Fedi bangun chemistry sama Bella, sama Raline gitu ya.
Itu gimana tuh dengan
Ini kan memang udah sempat bergabung satu scene begitu ya.
Bahkan satu film sebelumnya.
Nah, di film yang kedua ini apa mudah lagi?
Sebenarnya karena udah pernah syuting sebelumnya, untuk chemistry nggak sulit ya.
Yang sulit itu justru bagaimana kita memunculkan kebingungan-kebingungan karakter ini menghadapi situasi ini gitu.
Dan kita selalu diskusi, kalau kejadian di kamu, Raline, kamu ngapain?
apa tuh jawabannya apa
Bingung juga.
Kita bertiga bingung. Nah, ini yang mau ditangkap justru. Nah.
Dan apa kira-kira solusi yang terbaiknya apa, dan itu yang membuat endingnya nggak ketebak.
Confuseness.
Jadi kebingungannya bahwa ya ini bukan hal yang mudah.
itu yang pengen disampaikan kepada kita
perhal yang mudah
Butuh pengorbanan besar untuk bisa dapat solusinya.
Saya aja kebayang kalau lihat teaser-teaser di YouTube kan sudah banyak gitu ya.
Beberapa adegannya gimana, Prap?
Harus nonton sih.
Kita punya gak sih itu kelibat teaser klip videonya?
Kita lihat dulu nih, ada satu.
Oh, di plasmase.
Aku pikir Mas sudah lupa.
Kebaikan tidak mudah dilupakan.
Tapi aku nggak mau berada di antara kalian lagi.
Ini ikhlas.
Dia menyayangimu seperti adik.
Gak ada perempuan yang ikhlas berbagi, Mas.
Dan aku nggak mau Mas terbebani dengan harus berlaku adil. Aku pikir
Mas sudah lupa. Kebaikan tidak mudah dilupakan. Tapi aku nggak mau berada di antara kalian lagi. Arini ikhlas. Dia menyayangi.
Menghadapi situasi seperti itu. Wah.
Tadi dialognya gimana?
Oh, oke, dari kamu dulu ya.
tapi jangan ketawa lho
Saya pikir Mas sudah lupa. Oh iya, itu kata-kata pertamanya ya. Tunggu, tunggu.
Siap-siap dulu.
Siap-siap dulu.
Siap-siap.
Casting lagi. Enggak.
Kupikir Mas sudah lupa. Kebaikan tidak mudah dilupakan, Dania. Tapi aku nggak mau berada di
Antara kalian lagi, Mas. Tapi dia ikhlas. Dia ikhlas berbagi. Zizi udah ikhlas. Jangan bawa Zizi dong. Aduh, kok bawa Zizi sih? Loh, iya, terus saya telepon nih. Udah susah tuh kalau itu. Gimana? Tapi kalau Zizi ikhlas.
Saya pikir Mas sudah lupa. Kebaikan tidak gampang dilupakan, Dania.
Tapi aku nggak mau berada di antara kalian lagi, Mas. Tapi dia sudah ikhlas.
Gak ada perempuan yang ikhlas berbagi. Dan saya juga gak mau Mas tuh harus berlaku adil.
Untuk saya dan juga untuk
Yang lain. Apakah akan lebih baik kalau
Komedi-komedinya sih boleh-boleh aja. Aduh, ya ampun. Oke, sukses ya buat Surga yang Tadi.
Kedua, semoga nanti hasilnya penontonnya lebih banyak daripada yang pertama.

Terima kasih sudah datang ke Good Morning.
Terima kasih sudah mengundang kami.
Iya. Iya, itu dia.
Kita harus dukung dong film-film dalam negeri ya.
Jangan sampai kalah dengan film-film luar negeri.
Yang juga box office ternyata di Indonesia. Iya.
Nanti kita akan bahas lebih lanjut lagi.
Setelah jeda dan juga berbagai macam informasi lain.
Tetap bersama kami di Good Morning.